Brigadir Hanif, korban kericuan saat pertandingan antara Persija melawan Sriwijaya FC di Gelora Bung Karno Jumat lalu.
Hingga kini masih dirawat di ruang ICU Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sementara tiga anggota polisi lainnya sudah dirawat di ruang VIP.
Banyak tim dokter yang dilibatkan untuk melakukan observasi terhadap keempat korban ini.
Kini mereka sudah dalam kondisi yang jauh lebih baik bila dibandingkan hari pertama pada Sabtu dini hari.
Khusus Brigadir Hanafi yang sampai saat ini masih dirawat di ruang ICU.
Dokter masih melakukan observasi lebih lanjut. Penyembuhan Hanafi diperlukan waktu yang cukup panjang.
Ketiganya dirawat di ruang perawatan VIP.
Kemudian yang terakhir ada Brigadir H. Brigadir H mengalami trauma di daerah wajah.
Jadi wajah mengalami luka di arah situ. Dan saat ini dirawat di ruang intensif di perawatan ICU.
Saat ini kondisinya juga mengalami perbaikan.
Dibandingkan pada saat beliau masuk di rumah sakit ini.